Eksplorasi ruang angkasa menuju planet Mars beberapa tahun terakhir menjadi sorotan lembaga antariksa dunia.
Salah satunya adalah NASA yang ternyata telah menyiapkan seorang gadis cantik untuk melaksanakan misi ambisius tersebut.
Ia adalah Alyssa Carson, gadis berusia 17 tahun asal Baton Rouge, Louisiana, Amerika Serikat.
NASA telah memilih Elisa sebagai astronot muda pertama di dunia ketika berumur 13 tahun.
Usai menyelesaikan passport program NASA, Alyssa juga tersertifikasi sebagai seorang astronot untuk pergi ke luar angkasa setelah lulus dari Advanced Possum Academy.
Sejak bergabung bersama NASA, Alyssa pun harus menjalani berbagai latihan fisik dan psikis agar mampu menjalankan misi ambisius.
Yakni memberangkatkan manusia ke Mars pada 2033 nanti.
Nampaknya fakta untuk membangun koloni antar planet ini menarik untuk diulas nih.

Sebelumnya saya akan mendatangkan gadis cantik Alessia Carson dulu ke Studio 3 CNN Indonesia.
Ini dia nih.
Halo Alisa, dadah dulu dong ke kamera.
Nah, ini dia Alisa.
Pertama, fakta menarik saat Elisa ini kecil.
Gadis kelahiran Louisiana, Amerika Serikat pada 10 Maret 2001 ini telah memiliki impian untuk pergi jalan-jalan ke planet Mars sejak usianya masih 3 tahun.
Elisa terinspirasi dari sebuah film kartun tentang luar angkasa yang berjudul The Backyardigans.
Ayah Alisa pun juga mendukung dan telah mengikutsertakan Alisa ke United States Space Camp sebanyak 18 kali sejak tahun 2008.
Dan tercatat di umur 12 tahun, Alyssa menjadi orang pertama dalam sejarah.
Yang telah mendapatkan NASA Passport Program dan tersertifikasi sebagai seorang astronot untuk pergi ke luar angkasa setelah lulus dari Advanced Postum Academy.
Dan di tahun 2013, NASA telah memilihnya sebagai salah satu dari 7 Mars One Ambassador yang akan berpergian ke Mars pada tahun 2000.
Oke, Alisa, terima kasih. Sampai ketemu lagi ya. Silakan terbang lagi, hati-hati nyangkut.
Ini sudah diperkirakan oleh NASA, waktu terbang dari bumi untuk menuju ke planet Mars adalah sekitar 8,5 bulan.
Perhitungan ini dilakukan menggunakan hukum Kepler tentang gerak planet yang ada di tata surya.
Dalam misi ini, Elisa Kersen memiliki nama panggilan Blueberry.
Sebagai bagian dari proyek panjang planet Mars, Elisa dan juga astronot pilihan lainnya akan menghabiskan 2 hingga 3 tahun untuk menjelajahi, mencoba menanam makanan,
Melakukan eksperimen dan juga.
Cari tanda-tanda kehidupan seperti yang Anda bisa lihat nih di planet merah.
Sebagai seorang astronot gadis yang paling muda di dunia, tentunya tidak tanpa pengorbanan.
Alisa ini harus memenuhi impiannya tersebut, sangat sadar dia tidak dapat menikah dan memulai sebuah keluarga tentunya.
dan saat ini hingga tahun dua ribu tiga puluh tiga mendatang alyssa masih harus menjalani pelatihan seperti bagaimana bereaksi saat kehilangan ovegen dan juga bagaimana ketika berada di mikrogravitasi